Kan ada Wantimpres mengganti Dewan Pertimbangan Agung.
Apa? Dewan Pertimbangan Agung mau dihidupkan lagi.
dimana masih bisa denger semangatnya tidak ada di panggilanpengharian
Program-program Kompas TV melalui siaran digital.